Kementerian Perhubungan mempercepat proyek pembangunan double double track rute Manggarai, Bekasi, Cikarang.
Pembangunan double double track jalur Manggarai Bekasi Cikarang yang sebelumnya ditargetkan akan rampung pada tahun 2012.
Molor karena adanya berbagai masalah.
Salah satunya pembebasan lahan.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi akan menambah jam kerja menjadi 3 shift.
Sehingga pembangunan bisa diselesaikan pada tahun 2019.
Selain itu, Menteri Perhubungan meminta bantuan pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta, Sumarsono.
Untuk mempercepat proses pembebasan lahan.
Proyek double double track akan membangun rel kereta rute Manggarai Bekasi Cikarang menjadi 4 jalur.
Dengan begitu, kapasitas angkut kereta akan meningkat dari saat ini sekitar 850 ribu orang per hari.
Menjadi 900 ribu hingga 1,3 juta orang per hari.
Kita sudah bisa mengidentifikasi bahwa.
Biasanya keterlambatan paket-paket ini lebih banyak karena administrasi pada masa-masa yang akan datang.
Ke depan kita akan melakukan pekerjaan ini lebih simultan dengan 3 shift ya.
Dan juga kami minta kepada kereta api untuk bekerja lebih kooperatif.
Supaya kontraktor itu bekerja lebih nyaman dan lebih punya ruang.
Saya minta tolong kepada Pak Gubernur untuk membantu untuk menyelesaikan penertiban.
Dalam hal ini kita akan fokus kepada pembebasan lahan dan bentuk lain adalah penertiban yang memang dibutuhkan.
Terutama dalam rangka memperlancar proyek ini.
Khususnya di sekitar jalur.
Ada beberapa titik yang nanti akan diidentifikasi dan secara konkret akan diberikan kepada pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dan sebagai pelaksana tugas Gubernur DKI.
Saya berharap kalaupun nanti ada implikasi pembongkaran atau pembebasan lahan.
Itu bisa kita lakukan setelah Pilkada 15 Februari.